Kang Komar, ke mana aja?
Gak apa-apa. Cuma saya dengar-dengar Kang Komar lagi diskor sama Kang Mus ya?
Hati di jalan ya, Teh.
Salam dulu dong.
Dadah dulu dong sama Ate. Dadah.
Yang kemarin Amin omongin bener.
Amin tau dari mana?
Siska tahu dari mana?
Kata Siska bukan tahu dari mana-mana.
Tapi dia tahu sendiri.
Dia kenal sama Dik Dik.
Kamu hari ini mau ke pasar nggak?
Nggak seperti biasanya.
Bener gak apa-apa.
Ya udah kalau nggak apa-apa.
Kamu kenal Siska?
Punya teman yang namanya Siska nggak?
Ya udah kalau nggak kenal.
Gak enak masih pagi udah teleponan.
Dik dik gak kenal sama Siska.
Gak punya teman namanya Siska.
Gak kenal, gak punya, atau gak mau ngaku.
Ini yang harus Papa beli.
Bahan-bahan buat bikin kolak, pisang kepok.
Gula merah, gula pasir, kelapa parut.
Sekalian beli kacang merah sama ikan asin.
Kolaknya pakai kacang merah sama ikan asin.
Kacang merah sama ikan asin dimasaknya dipisah.
Itu buat makan buka puasa.
Cedo boleh masuk?
Aja kalau berani.
Ada apa, Ici?
Mana aja? Emangnya kenapa?
Apa-apa, cuma saya dengar-dengar Kang Komar.
Udah belum belanjanya?
Baru aja sampai pasar.
Tadi pagi dia aneh.
Makan beling seperti kuda lumping.
Dia lagi serius.
Kamu jangan bercanda.
Saya bukan bercanda.
Mau tahu aja.
Pertanyaan cukup sampai di situ.
Seperti makan beling, seperti kuda lumping.
Kamu puasa enggak?
Waktu saya telepon.
Paginya jam berapa?
Kalau sudah jam 7 ke atas.
Seharusnya sudah nggak dingin.
Selain wajah kamu yang cantik.
Hasil kerja kamu juga cantik.
Terima kasih, Bos.
Saya sama Arman nggak dipuji juga, Bos.
Kalian mau saya bilang cantik juga?
Biasanya kalau saya telepon.
Dari suaranya bisa ketahuan.
Kalau dia tuh seneng.
Tapi tadi dia dingin.
Dari suaranya ketahuan.
Kalau dia tuh gak seneng.
Waktu saya telepon.
Kalau nggak senang berarti benci.
Sekarang kalian boleh pulang.
Besok pagi kita ketemu lagi di sini.
Di jam yang sama seperti tadi.
Untuk kembali meramaikan.
Kasanah percopetan di kota ini.
Kamu kenal sama Siska?
Kamu punya teman yang namanya Siska?
Itu nama yang kamu pilih.
Asal sebut aja.
Gonta-ganti nama udah biasa.
Kamu juga sepertinya harus ganti nama.
Ujang itu nama yang terlalu bersuasana pedesaan.
Kita di Bandung.
Kota kelas dunia.
Kota tempat diselenggarakannya konferensi Asia Afrika.
Gimana kalau sekarang jadi Rabu aja?
Itu nama kelas dunia.
Tapi Rambo itu produk tahun 80-an.
Pakai yang produk yang sudah agak ke sini.
Kalau The Rock gimana, Bos?
Iya, Ujang The Rock.
Kenapa masih Ujang?
Sudah mulai kuno.
Tapi kamu harus botak. Kalau botak, saya nggak mau, Bos.
Nanti kelihatan malu di kepala saya ada pitak.
Ah, ya udah, daripada pusing nama kamu tetap Ujang aja.
kenapa sudah kelihatan yang terlihat
Thank you.
Mungkin Siska yang bikin sikap Imas ke saya jadi berubah.
Saya harus cari tahu.
Lanjutkan misi kamu.
Cari kafe yang buka siang.
Kalau nggak ada, warung juga boleh.
Usahakan lokasinya aman.
Saya haus, mau minum.
Tapi saya malu kalau orang tahu saya nggak puasa. Siap, Bos. Assalamualaikum. Telepon sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa saat lagi. Waalaikumsalam. Kamu puasa?
Sama-sama kalau gitu.
Selamat menjalankan ibadah puasa.
Bulan puasa masih jualan cilok?
Mau jualan kolak.
Kamu mau beli?
Aku kalau buka puasa cuma minum air putih sama makan kurma.
Terus habis taraweh baru makan nasi.
Kamu gak suka kolak?
Tapi kalau buka puasa.
Berarti gak bakal beli kolak aku.
Aku jadi gak enak.
Udah bikin Kak Ubed sedih.
Saya mah dari kecil juga udah biasa sedih.
Teleponannya udah dulu.
Telepon sedang sibuk.
Silakan hubungi beberapa saat.
Lagi.
Jadi jualan kolaknya?
Di tempat biasa aku jualan cilok.
Dewi bantuin gak?
Saya belum ada kontak sama Dewi.
Kalau Dewi gak bantuin, saya aja.
Memangnya kamu gak nyopet?
Selama puasa mau libur dulu nyopetnya.
Kalau bisa, habis puasa tetap terus libur.
Saya mau berhenti aja jadi copetnya.
Dari dulu bilang mau berhenti, nyopet lagi, nyopet lagi.
Sekarang mah mudah-mudahan bisa beneran berhenti.
Mau bantu saya jualan kolak, nggak malu?
Saya mau belajar dari kamu.
Kerja halal itu gak perlu malu.
Biar cuma jualan cilok atau jualan kolak.
Yaudah, kalau mau bantuin saya nanti datang aja.
Gak usah banyak ngomong.
Dari tadi aku coba telepon kamu sibuk terus.
Aku lagi santai.
Teleponnya yang sibuk.
Mau apa? Ngajak nyopet?
Dia mau bantuin aku jualan kolak.
Kamu udah berhenti jualan cilok?
Selama bulan puasa, ciloknya stop dulu, ganti kolak.
Terus Junaidi serius mau bantuin kamu?
Aku juga mau bantuin kamu.
Kamu sakit cacarnya udah beres?
Ada bekasnya nggak?
Asik. Berarti kamu tetap cantik.

antara habis asar sampai minggu

Jualannya? Antara habis asar sampai.
Menjelang maghrib di tempat biasa.
Oke, nanti aku ke sana.
Lagi apa, Teh?
Nanti pergi dulu ya.
mana uang kembalian belanja
Nggak ditambahin buat buka puasa.
Wayahna, Bos, keur sepi.
Kan kata mama disuruh dipinjemin dulu ke papa.
Itu tadi waktu papa ke pasar.
Kata mama supaya kalau lama bisa ditelepon.
Papa jadi nggak megang HP.
Salah sendiri punya HP dihilangin.
Di Bandung ada yang namanya muslihat selain muslihat yang kita kenal?
Saya taunya cuma muslihat yang kita kenal.
Anak buah saya berhasil nyopet HP, dikasihin ke saya.
Saya lihat di daftar kontaknya.
Ada nama Muslihat.
Kamu barusan lagi diangkut?
Barusan lagi operasi?
Enggak, kamu telepon aja.
Di HP Muslihat nanti muncul nama orang yang punya telepon.
itu nanti ada teman habis
sama orang yang punya telepon
Biar kamu tahu itu HP siapa.
Kalau itu HP temennya, keluarganya, atau saudaranya.
Daripada nanti kita kenapa-napa.
Nggak ditambahin, ah.
Buat buka puasa.
Mudah-mudahan penumpang A penuh terus.
Waktu HP saya tadi bunyi, muncul nama Komar.
Waktu saya jawab, kamu diam.
Saya tahu kamu bukan Komar.
Kembaliin HP yang kamu pakai ke Komar.
Atau saya cari kamu.
Ya.
Makasih ya.
Junedi, kamu di mana?
Di Talaga Bodas, tempat Ubed jualan kolak.
Saya barusan telepon.
Dia bilang mau ke sini.
Mudah-mudahan dia ke sini beli kolak.
Sudah setengah jam lebih saya di sini.
Ada yang beli.
Ini aja teh.
Kenapa kamu liatin HP terus?
Lihat jam di HP.
Mau tahu maghrib berapa jam lagi?
Sudah 47 menit saya di sini.
Belum ada yang beli kolak saya.
Kamu gak nyopet?
Cacar kamu gak ada bekas.
Cuma banyak jerawat aja.
Aduh, duh, duh, duh, duh.
Kamu tahu rumah Mang Bagja teman Papi?
Saya pernah nganter bapak ke sana.
Sekarang kita ke sana ya.
Ada sopir-sopir ngasih tambahan buat buka puasa.
Kamu dapat nggak tambahan buat buka puasa?
Mungkin gak ada yang percaya kalau kamu lagi puasa.
Bukan, mana ada orang puasa gampang marah.
Bentar, Kang. Siap.
Kasihin ini ke Kang Mus atau anak buahnya.
Tinggal beberapa rumah lagi, Teh.
Stop di sini aja.
Kok stop di sini, Teh?
Biar kamu bisa parkir.
Ambil posisi balik arah.
Biar gak maju mundur depan rumahnya.
Kang bisa ketemu.
Saya ada perlu.
Saya di depan Gedung Merdeka.
Saya mau ketemu anak buah Kang Mus dulu.
Hati-hati urusan sama anak buah Kang Mus.
Kamu gak bisa ikut Lebaran.
Jadi Kinanti ke toko buah.
Mau beliin buah buat di rumah.
Terus inget Mang Bagja.
Nanti beliin buah dua kantong.
Satu buat Mbak Bagja.
Wah, nuhun nuhun, alhamdulillah.
Duduk dulu atuh, Neng. Duduk dulu.
Lagi nganter Teh Kinanti.
Kamu udah ngomong soal dik dik?
Imas kayaknya jadi bingung.
Daripada dia ketipu.
Biar gak kenal.
Aku gak tega kalau sampai Mas ketipu sama Dik Dik.
Cuma buat dapat dukungan dari keluarga Kang Bahar.
Udah dulu ya.
Kalau kita bisa ketemu, telepon aku.
Dah. Dah.
Mang Bagja teman papi dari kecil.
Dulu waktu masih sama-sama tinggal di kampung.
Temen latihan silat.
Satu-satunya teman dari masa lalu yang masih sering ketemu sampai sekarang.
Tapi kami sempat pisah lama.
Dulu Mamang sama papih kamu sama-sama dari Garut ke Bandung, lalu pisah di terminal.
Mamang ke Bandung mau kuliah. Kalau papih kamu katanya mau cari kerja aja.
Kami pisah di terminal, setelah itu pulang 6 atau 7 tahun nggak ketemu.
Waktu itu masih sama-sama di Bandung kan?
Iya, tapi kan dulu belum zamannya mudah berhubungan telepon, apalagi HP.
Tapi Papi tahu kalau Mang Bagja itu kuliah di mana?
Itulah, papih kamu itu malu katanya kalau ketemu sama Mamang.
Waktu kami pisah di terminal dulu, ternyata papih kamu itu nggak ke mana-mana.
Dia hidup di terminal, jualan lepet, tahu, dan telur asin.
Waktu ketemu lagi, Papi udah jadi preman.

Saya belum menerima laporan dari teman-teman saya yang kehilangan HP.
Tapi kamu sudah nganterin HP ini ke saya.
Sebelum keburu jadi masalah, Kang.
Jadi saya nggak perlu nelpon kamu dulu. Sambil ngancam, sambil marah.
Saya kira orang seperti Akang gak puasa.
Orang seperti saya itu maksudnya apa?
Sejahat-jahatnya saya, biar enggak lebih besar dari sebutir debu.
Saya masih punya rasa iman.
Kalau lagi puasa jangan marah.
Sebelum saya batal puasa gara-gara makan kamu.
Apa yang sebenarnya Kinanti cari?
Kinanti harus tahu masa lalu.
Supaya memahami masa sekarang.
Dan merencanakan masa depan.
Kinanti anak Bahar, itu sejarah kamu.
Siapa sebenarnya Bahar?
Dia bukan preman seperti yang Kinanti atau orang lain bilang, bukan.
Bukan penjahat seperti yang Kinanti atau orang lain duga.
Dia hanya seorang lelaki yang memperjuangkan hidup dan keluarga.
Seseorang yang sama seperti orang lain.
Pernah salah mengambil keputusan.
Itulah papih kamu.
Ya. Barusan ada copet nganterin HP.
HP-nya seperti HP Kang Komar.
Itu memang HP si Komar.
Kasihin ke dia.
Salam dari saya.
Kolaknya habis, Kang.
Mau pesan buat besok nggak?
Biar dipisahin sebelum kehabisan.
Salam dari Kang Mus.
Kok ada di dia sih?
Udah mau maghrib.
Kolaknya masih banyak.